Status media sosialmu adalah harimaumu.
Unggahan status media sosial kembali memakan korban.
Seorang wanita di Makassar dilaporkan ke Polrestabes Makassar.
Setelah menulis keluhan di akun Facebook pribadi.
Tagar Save Yusniar dan gara-gara UU ITE menjadi kata-kata kunci populer tanah air.
Kasus pencemaran nama baik tersebut bermula dari status Yusniar pada 14 Maret 2016 di akun Facebook.
Unggahan tersebut dianggap mencemarkan nama baik Sudirman Vijaya.
Yang melaporkan Yusniar ke Polres Tamalate 15 Maret 2016.
Yusniar kemudian dikenakan pasal 27 ayat 3 UU ITE dan ditahan kejaksaan pada 24 Oktober 2019.
Pada 13 Maret 2016, rumah orang tua Yusniar dirusak sekitar 100 orang.
Salah satu di antaranya mengaku sebagai anggota DPRD dan pengacara bernama Sudirman Sijaya.
Sehari berselang Yusniar mengungkapkan.
Kekecewaannya di akun Facebooknya tanpa menyebut nama.
Status no mention tersebut berbuntut panjang.
Maret, Sudirman Sijaya melaporkan Yusniar ke Polrestabes Makassar.
Atas tuduhan melakukan pencemaran nama baik melalui media sosial.
Sudirman dan Yusniar tidak berteman di Facebook sehingga diduga status itu di screen capture dan diteruskan ke pihak ketiga.
Oktober, Yusniar resmi menjadi